Bisa-bisa dia marah dan balik lagi ke rumah itu.
Saya nggak mau Wisnu mencelakainya lagi.
Tolong jawab, Pak.
Ibu kamu yang benar.
Ibu kamu melakukan itu semua karena dia tidak mau berhutang sama saya.
Sengaja menempatkan kamu di tempat saya untuk bekerja.
Tapi kenapa Om Wisnu bilang kalau Bapak yang sengaja misahin saya sama ibu saya?
Pada saat Utari harus membayar seluruh biaya rumah sakit, Utari nggak punya uang.
Lalu aku harus meminjam itu dari orang.
Memang Prabu Wijaya sudah berjanji akan melunasi semua biaya rumah sakit.
Tapi ternyata dia ingkar janji.
Dia ambil Amira, tapi dia tidak mau bayar seluruh biaya rumah sakit itu.
Kok Tuan Prabu tega banget sih?
Aku sendiri juga nggak tahu kenapa dia begitu.
Makanya aku butuh surat perjanjian itu supaya aku bisa menuntut Prabu Wijaya melunasi semuanya.
Tanpa surat perjanjian itu.
Kamu kan tahu sendiri.
Dari mana aku bisa mendapatkan uang sebanyak itu?
Ya aku nggak mau lah, Mas.
Mas itu kan saudaraku satu-satunya.
Aku usahain cari suratnya.
Tapi aku nggak janji bakal berhasil.
Mas bantu doa aja.
Sebenarnya.
Apa alasannya sebenarnya ibu ninggalin

Disuruh sama Prabu Wijaya.
Atau memang ibu pergi karena merasa berat?
Karena aku udah berhutang sama Pak Prabu.
Dan berharap aku kerja sama Pak Prabu.
Buat melunasi semuanya.
Mana yang benar ya Allah?
Dasar belagu, lu udah susah nak rezeki lagi.
Terserah gua dong ngojek apa enggak sana.
Bang ojek, Bang. Yuk, yuk.
Siapa yang orang susah?
Dia nggak tahu aja gua sama dia kayaan gua kali.
Gara-gara anaknya Prabu.
Gue harus repot-repot nyamar jadi tukang ojek.
Dia benar-benar harus gua kasih balasan yang setimpal.
Udah bapaknya bikin bapak gua masuk penjara.
Sekarang dia juga bikin.
Mendingan gue mulai beraksi sekarang.
Gua pura-pura tawarin ngojek ke dia.
Ya.
udah orang mulai jahit
Gak dengar mereka ngomong apa.
Jangan menangis lagi.
Kalau kamu nggak mau makan di restoran itu tidak apa-apa.
Kita makan di rumah ya.
Kamu masih percaya sekali sama Om Wisnu kamu itu, ya?
Apa pun alasannya yang ibu kamu lakukan.
Itu semata-mata demi kebaikan kamu.
Nggak ada seorang ibu yang ingin membuat anaknya menderita.
Saya nggak tahu yang mana yang benar, yang mana yang salah.
Apa benar ibu saya sengaja ninggalin saya karena dia.
Karena dia ngerasa saya ngerepotin dia.
Dan dia nggak mau berhutang sama Babe.
Ternyata memang benar Bapak yang udah bisa.
Saya sama ibu saya dengan paksa.
Amira nggak boleh tahu kalau saya yang memaksa Utari meninggalkannya.
Bisa-bisa dia marah dan balik lagi ke rumah itu.
Saya nggak mau Wisnu mencelakainya lagi.
Tolong jawab.
Amira, ibu kamu ya, Pak?
Ibu kamu melakukan itu semua karena dia tidak mau berhutang sama saya.
Makanya dia sengaja menempatkan kamu di tempat saya untuk bekerja.
Tapi kenapa Om Wisnu bilang kalau Bapak yang sengaja misahin saya sama ibu saya?
Amira, sebaiknya kamu percaya sama saya dan ibu kamu.
Buat apa kamu percaya sama Om Wisnu?
Apalagi sama orang yang selalu mengasarin kamu.
Pak Prabu ada benarnya juga.
Tapi aku kenapa sih sulit banget buat percaya sama dia?
Saya jadi harus bohong sama kamu.
Itu kan sudah biasa.
Kadang saya merasa sangat bodoh bisa jadi selama ini.
Kebanyakan dekat-dekat sama Amira, bikin saya jadi semakin lemah.
Masa bohong kayak begini saja bisa bikin saya jadi ngerasa bersalah.
Mencelakai Amira. Oh, Pak. Kenapa, Pak?
Amira, saya akan melindungi kamu.
Saya akan selalu melindungi kamu sekarang.
Kamu jangan bersedih, kamu jangan khawatir ya.
Saya akan melindungi kamu dari bahaya.
Nggak salah lagi. Prabu Wijaya.
Pasti sayang banget sama putrinya.
Masa orang kayak dia
Maunya duduk di
Kayak gitu. Detektif Surti beraksi. Pasti itu.
Ada di sini.
pmm pin belum
Sih? Jangan.
Surti emang pinter.
Pak,
Surti! Iya, Nya.
Emang pinter.
Pak,
Cepet banget habisnya. Surti!
Kamu ngapain di sini?
Siapa yang nyuruh kamu masuk ke sini?
Mau ngasih Amel surprise.
Ya itu maksudnya surprise.
Anunya kan saya suka ngeliat Tuan pulang kecapean tuh nya.
Saya suka kasihan, makanya saya tungguin di sini.
Nggak salah kamu tuh.
Pasti Tuan sekali saya pijit langsung merem, melek, merem, melek gitu nya ketagihan.
Soalnya itu salah satu rahasianya kenapa saya punya pacar banyak.
Ajar kamu ya.
Kamu pikir suami saya suka dipijitin sama kamu?
Jangan-jangan kamu mimpi ya? Atau berangan-angan dan bercita-cita ingin menjadi istri ketiganya Prabu Wijaya.
Dia bercita-cita ingin menjadi istri ketiga suami kita.
Gila kan nih pembantu?
Malena, suara kamu itu teriak sampai ke mana-mana. Ada apa?
Untung Papa datang.
Lihat nih pembantu papa. Papa terlalu memanjakan dia.
Dia cita-cita ingin menjadi istri ketiga Papa.
Ngaku, ngaku ayo.
Demi Allah, saya nggak punya niatan kayak begitu, Tuan. Benar.